Lantunan indah dari seni tradisional Macapat dihadirkan oleh Sahabat Ganjar dalam kegiatan pengenalan seni tradisional Macapat di Kecamatan Jombang, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Sahabat Ganjar menggelar kegiatan pengenalan seni tradisional Mocopat di Kecamatan Jombang, Kabupaten Jombang, Jawa Timur pada Sabtu. Seni Mocopat adalah sebuah puisi yang dilantunkan dalam bahasa Jawa. Seni vokal Mocopat mampu memikat audiens dengan irama melodi dan ekspresi yang mendalam. Dela, salah satu peserta kegiatan ini mengatakan, dirinya baru mengetahui seni Mocopat memiliki nilai kesenian yang indah jika dilantunkan dengan baik dan benar. Alhamdulillah, dengan adanya acara ini dari Sahabat Ganjar, saya selaku warga sini senang sih, soalnya mendapatkan informasi yang lebih dari kebudayaan lokal dan kearifan lokal Indonesia. Sahabat Ganjar juga mengadakan bazar sembako murah untuk membantu
Ekonomi emak-emak bawah senang sekali memberi dukungan. Ketua DPC Sahabat Ganjar Kabupaten Jombang Faizuddin mengatakan,
Relawan Sahabat Ganjar ingin memberdayakan masyarakat dan memperkenalkan sosok Ganjar Pranowo.
Yang di mana Pak Ganjar mempunyai semangat untuk menjaga budaya, semua budaya di Indonesia.
Adat istiadat dan sebagainya.
Bagi kami satu-satunya calon presiden.
Hanya Pak Ganjar yang mau.
Menjaga budaya bangsa kita.
Acara ditutup dengan tertib sehingga peserta bisa lebih erat dan terikat sebagai komunitas.